Ya, jika di Kota Batu, pengunjung dihibur dengan atraksi pawang yang memberi makan buaya.
Di Lumajang lain lagi.
Pengunjung justru dimanjakan dengan atraksi Flying Fox untuk mengisi liburan.
Selain dapat beruji nyali, pengunjung juga dapat menyaksikan indahnya panorama lereng Gunung Semeru.
Inilah wahana Flying Fox, tepatnya di lokasi wisata sumber mata air Tirtowono, Desa Jarit, Lumajang.
Cukup membayar Rp10.000, kita bisa menikmati wahana uji nyali dengan meluncur bebas di atas ketinggian 9 meter dan dengan tali sepanjang 142 meter.
Flying Fox biasanya disajikan di antara panorama alam, tetapi di sini beda.
Karena selain menikmati indahnya lereng Gunung Semeru,
Peserta juga bisa menikmati sensasi berbeda karena meluncur di atas sumber mata air alam.
Wahana ini cukup aman karena telah memenuhi standar secara profesional.
Tidak pelak lagi, banyak pengunjung khususnya anak-anak yang senang karena bisa mengisi liburan dengan nuansa berbeda.
Sudah berapa kali naik seperti ini?
Dua kali, baru dua kali.
Wahana ini sengaja dipasang selama musim liburan ini untuk mendongkrak potensi wisata alam di Lumajang.
Kalau untuk pengunjung kenaikannya memang bisa mencapai 200 sampai 300% untuk peningkatan pengunjungnya.
Jadi yang awalnya itu mungkin hanya kisarannya 400 atau 500 orang, ini bisa sampai seribuan lebih lah.
Pengunjung juga bisa menikmati berbagai hiburan lainnya.
Seperti menikmati segarnya mata air pegunungan di kolam Tirtowono.
Nurhadi Wicaksono, Lumajang.